Badan Reserse Kriminal Polri segera melimpahkan berkas penyidikan dugaan penodaan agama.
Yang menyeret Gubernur DKI Jakarta nonaktif Basuki Cahayapurnama ke kejaksaan pada pekan ini.
Ditemui di sela-sela acara serah terima jabatan Kepala Kepolisian Daerah di Mabes Polri.
Kepala Bareskrim Komisaris Jenderal Polisi Aridono.
Mengatakan berkas penyidikan yang sudah dirampungkan oleh jajarannya.
Sudah siap diserahkan ke kejaksaan.
Dalam penyidikan yang dilakukan, Bareskrim sudah memeriksa 27 orang saksi.
Untuk mendalami kasus dan melengkapi berkas.
Pada Jumat 25 November, Bareskrim akan menyerahkan berkas kasus dugaan penistaan agama ke Kejaksaan.
Sejak SPDP, kemudian kita sudah mendapatkan informasi jaksa siapa yang akan menangani nanti sudah dapat. Nah, sejak saat itu kita sudah melakukan koordinasi apa-apa yang sudah kita laksanakan, sehingga kita harapkan dalam proses ke depannya nanti tidak ada pulang pergi lah. Tidak ada.
Kita harapkan langsung P21.